Wah, bajunya bagus banget.
Alhamdulillah, Maura sekarang jadi baik.
Terima kasih ya Allah.
Maura, kamu gampang banget sih ketipu.
Kambing ini buat kamu.
Emangnya kamu bayarin ongkos ke dokternya?
Gara-gara si Banteng.
Ngapain kamu bawa cucian-cucian itu?
Kamu tuh ngambil baju-baju cucian Nenek Ida ya?
Kan bajuku.
Ustadz tanya sama orang.
Apa betul ini baju-bajunya Siti?
Kalau emang betul bajunya Siti.
Kita tidak boleh mengambil apa yang bukan hak kita.
Itu sama saja mencuri.
Ayo anak-anak, sekarang kita antar Mora ke rumah.
Jadi Pak Joni.
Maksud kedatangan saya ke sini.
Bukan minta Pak Joni untuk marahin Maura.
Tapi justru sebaliknya.
Kalau Pak Joni tidak keberatan.
Ya, ini sebagai salah satu tanggung jawab kita.
Sebagai sama muslim.
Untuk saling ingetin, Pak Joni.
Maura ini anaknya pintar.
Tapi dia butuh perhatian, Pak.
Makanya nggak heran kalau kelakuannya itu seperti orang cari perhatian.
Ini anak memang kalau dibilangin bandel banget.
Baju-baju di RT kita ini nggak ada yang mahal, Maura.
Kalau mau nyawa sekalian dong.
Kan harusnya kita nasihatin anak itu dengan cara yang baik.
Cara yang toib.
Maaf ya Pak, Bapak malah nyaranin anak Bapak.
Untuk ngelakuin hal yang lebih dahsyat lagi.
Dari yang tadi dilakukan oleh dia.
Orang tualah yang menjadikan anak itu.
Seperti yang dia mau.
Anak-anak gak ada yang jahat.
Nggak ada yang salah.
Siapa yang salah?
Kita orang tua.
Lingkungan yang salah.
Anak adalah amanah.
Amanah kita di hadapan.
Allah Subhanahu wa taala.
Nanti kita akan dipertanggungjawabkan.
Di hadapan Allah.
Ya udah deh, Pak Ustadz.
Nanti saya akan nasihatin lagi deh Mauranya.
Pak, saya pamit dulu deh.
Mau ngambil si banteng ya? Ih, Beno, pikiran kamu kok.
Vino, ngomong-ngomong, kambing kamu kelihatannya kemarin marah deh sama aku.
Emangnya dia kamu latih ya?
Kok bisa nyeruduk pencuri sih?
Enggak kok, si Benteng itu baik tahu.
Tapi dia nggak suka warna merah.
Kemarin kamu pakai baju merah.
Makanya si Banteng marah.
Alhamdulillah, pekerjaan cucian nenek semakin rame.
Mudah-mudahan uangnya cepat terkumpul.
Dan Putri bisa balik ke rumah kontrakan lagi.
Putri, aku minta maaf ya soal kemarin.
Aku sekarang udah kapok.
Aku gak punya teman lagi.
Gara-gara aku musuhin kamu.
Ya mau dong, Maura.
Kata Bunda kan kita harus saling memaafkan.
Syukur deh, aku seneng, Put.
Sekarang kita baikan ya.
Oh iya, sebagai tanda baikan.
Nih, aku bawain ini.
Wah, ini buat aku ya.
Itu baju aku dulu, Put.
Aku beli itu sak kekecilan.
Cocok loh buat kamu.
Kamu mau nggak pakai baju itu?
Wah, terima kasih ya Maura.
Bajunya bagus banget.
Putri seneng banget.
Syukur deh kalau gitu.
Terima kasih ya, Maura.
Kalau gitu aku jalan dulu.
Ini Pak, duitnya. Main yang heboh.
Ya, Dek, sip. Ayo main.
siapa mpm dia ya
Hei.
Ya.
Nonton ah.
kok murah lagi bekas
Ini uangnya.
Udah deh, nggak usah, udah ada yang bayar.
Alhamdulillah, Maura sekarang jadi baik.
Terima kasih ya.
Kamu gampang banget sih ketipu.
Kambing ini buat kamu.
Sampai jumpa.